Namun PBSI juga memberikan 32 slot untuk tim e-sport profesional yang sudah terdaftar di PBSI untuk menjadi peserta di Liga 3.
Oke, nah ngomong-ngomong soal tadi pembatasan yang diberlakukan oleh pemerintah sendiri.
Sebenarnya awal musimnya udah lewat ya.
Dibagi itu. Silakan. Tapi ini bukan paksaan, bukan paksaan, hanya memohon saja. Saya senang berbagi. Tapi
Jika Ardian bakal bisa melanjutkan sekolah ke luar negeri.
untuk mencari ikan teri yang lebih enak
Dua tim ini secara
Tapi ternyata dari sisi frekuensi kejadiannya makin meningkat.
Dan saya juga ingin memberi, give back to the community gitu.
Menanti hari pertama masuk sekolah.
Temanya Fendi Dreads. Oh iya.
Terus yang kedua, perbedaannya itu adalah ini.
Akan sangat kental situasi politiknya dan berbagai lembaga akan sangat sibuk.
Itu seperti gabungan dari berbagai macam sumber.
Tapi memang secara badan dan secara mentally mungkin ya.
Emang apa ada dasarnya presiden memegang jabatan 3 periode?
Maksudnya ya Thailand itu game penentuan tuh di Thailand.
Hampir setiap resort dan hotel di Gili Trawangan.
Pemain asing mereka juga komunikasi sama pemain lokalnya bagus.
Seiring dengan kondisi di lapangan.
Pembahasannya Euroleague tuh. Euroleague ya, tapi ya kita nggak pernah hilang dari sosial media, kita tetap aktif.
Itu nggak bisa dipilih oleh klub lain.
Tidak berarti tindak pidana korupsi yang dilakukan sel tidak terjadi.
Nah, dalam konteks hak untuk dipilih dan memilih.
Australia. Tapi gue sebenarnya masih 11-12-nya.
Betul. Jadi harusnya sih masih nyewa.
Hamin berapa jam gitu sebelum pertandingan pertama.
Aldo kayaknya masih agak-agak 3x3 juga ya, Bu ya?
Tapi yang menjadi masalah bukan hanya bed rumah sakitnya saja Pak yang diperlukan.